Menteri Badan Usaha Milik Negara Erick Thohir mengatakan depo Pertamina Plumpang akan direlokasi ke Tanah Pelindo.
Iya, depo ini juga akan mempunyai batas wilayah aman di sekitar kilang minyak Pertamina.
Erick Thohir mengatakan hal ini setelah bertemu Direksi Pertamina di Jakarta Senin sore.
Selain soal relokasi, Pertamina memastikan akan memberikan pelindungan ke warga yang terkena dampak kebakaran depo Plumpang.
Perlindungan ini berupa penyewaan rumah dan juga membantu kebutuhan warga selama beberapa bulan ke depan.
Kita sudah koordinasi dengan Pelindo, itu lahannya akan siap dibangun akhir 2000.
Pembangunan memerlukan waktu 2 sampai 2,5 tahun. Artinya masih ada waktu kurang lebih 3 tahun.
Nah, karena itu
Kami memastikan dan kami menginginkan dukungan daripada pemerintah daerah dan masyarakat.
Karena ini bagian perlindungan masyarakat yang didorong oleh Bapak Presiden dan kami juga meyakini ini hal yang penting.
Maka kita akan membuat buffer zone atau wilayah aman di sekitar kilang-kilang Pertamina.
Tidak hanya tentu di Plumpang, tapi ada di Balongan ataupun di Semarang.